Wajah Jakarta identik dengan keramaian dan juga kepadatan.
Di tahun 2019, jumlah kepadatan penduduk di Jakarta mencapai hampir 16.000 jiwa per kilometer persegi.
Jadi tidak heran apabila kemacetan menjadi wajah jalanan ibu kota dari tahun ke tahun.
Tahun 2019, Lembaga Pemantauan Kemacetan Lalu Lintas di Inggris.
TomTom Index merilis, Jakarta berada pada urutan ke-10 dari 416 negara termacet di dunia.
Pemandangan sesaknya jalanan ibu kota oleh kendaraan pribadi dan transportasi umum.
Menjadi wajah yang sulit dilupakan.
Tapi di tengah pandemi, wajah jalanan ibu kota ini berubah.
Instruksi work from home di bulan
Maret dan juga PSBB di bulan April ternyata membawa dampak signifikan terhadap wajah lalu lintas ibu kota.
Data TomTom Traffic Index di Maret 2020, persentase pertambahan waktu lalu lintas Jakarta turun drastis.
Sementara data dari situs corona.jakarta.go.id.
Kecepatan rata-rata kendaraan di bulan Maret dan April meningkat hingga 18,5 km per jam.
Di masa pandemi ini,
Transportasi massal seperti MRT, LRT, KRL, dan bus Transjakarta.
Diwajibkan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Bahkan ojek online diharuskan menggunakan partisi antara pengemudi dengan penumpang.
Serta peduli kebersihan dan kesehatan.
Di masa transisi ini, ruang publik menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Sesuai instruksi pemerintah.
Masih banyak ruang publik yang tampak lengang.
Namun juga sudah banyak pula yang mulai ramai oleh pengunjung.
Kewajiban menjalankan protokol kesehatan ini mulai dari pembatasan jumlah pengunjung,
jam beroperasi, menggunakan masker dan cuci tangan, hingga penerapan social distancing.
Perkantoran juga banyak yang masih melakukan meeting dan bekerja secara online.
Sejumlah teknologi pun diterapkan di pusat perbelanjaan sebagai upaya mencegah penularan COVID-19.
Tidak ada yang tahu kapan pandemi ini berakhir.
Namun perjalanan menuju kenormalan baru sudah dilakukan dengan cepat.
Dengan beragam pertimbangan.
Kenormalan baru bukan berarti kebebasan baru.
Tapi kenormalan baru berarti masyarakat ibu kota memiliki kebiasaan baru yang lebih baik.
Tidak hanya sebatas pandemi, namun hingga seterusnya.